Menjelang laga FIFA Matchday kontra Bangladesh pada Rabu 1 Juni mendatang,
Timnas Indonesia menggelar latihan di Stadion Sidolig, Kota Bandung.
Minggu petang hingga malam.
Dalam latihan kali ini, jajaran pelatih yang dipimpin Shin Tae-yong.
Langsung menggenjot pasukan Garuda dengan materi latihan fisik.
Tak hanya itu, pasukan Garuda juga menjalani game internal.
Serta penerapan sejumlah taktik dan strategi.
Pelatih Shin Tae-yong mengaku usai menerapkan latihan fisik.
Sejak 2 hari terakhir, dirinya memilih untuk melakukan pemulihan.
Serta menu latihan dalam intensitas biasa pada latihan hari ketiga ini.
Sementara terkait dua pemain calon naturalisasi yang baru bergabung di timnas,
Jordi Amat dan Sandy Walsh, Shin Tae-yong mengatakan.
Keduanya dalam kondisi yang belum maksimal akibat kelelahan serta pemulihan cedera.
Meski demikian, Shin Tae-yong optimis kedua pemain itu dapat segera beradaptasi.
Dan berlatih maksimal bersama timnas.
조르디는 거의 훈련을 5주 정도 쉬었기 때문에 상당히 몸이 많이 다운.
있는 상태에서 지금 와서 팀 훈련 합류하면서 몸이 많이 힘들어하는 상황. 앞으로.
Jordi 같은 경우에는 최소 일주일에서 열흘 정도 더 훈련해줘야 예전 몸이 어느 정도는 회복할 수 있지 않을까.
생각하고 있고, 산디는 지금 오기 전에 쇄골 부상을 당해서 수술하고 지금 재활 프로그램 하고 있는데 상당히 빠르게 지금 부상 회복을 하고 있고 생각보다.
훨씬 더 회복이 좋아서 기대 이상으로 지금 선수들 열심히 해주고 있어서 너무 감사하다. Salah satu pemain timnas Irfan Jaya mengaku siap memberikan kemenangan atas Bangladesh guna mengangkat

Pertandingan. Senang sekali bisa kembali dipanggil di timnas untuk FIFA Matchday ini. Ya, targetnya yang pastinya untuk yang terdekat ini ya melawan Bangladesh. Semoga saya bisa berkontribusi, bisa memberikan terbaik di pertandingan untuk membawa timnas Indonesia bisa meraih kemenangan, untuk dapat memperbaiki ranking FIFA juga untuk timnas. Laga Indonesia versus Bangladesh juga merupakan ajang persiapan menjelang keikutsertaan.
Indonesia dalam kualifikasi Piala Asia 2023 awal Juni mendatang.
Dalam kualifikasi Piala Asia tersebut, Indonesia tergabung di Grup A bersama dengan Nepal, Jordania,
Serta tuan rumah Kuwait.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.